Rumah indekos di Jalan Dwi Kora Lorong Sekundang, Sungai Pangeran, Palembang, Sumatera Selatan itu.
Minggu siang nampak sepi.
Empat perawat Rumah Sakit Siloam Sriwijaya yang menghuninya kini sudah pindah karena terusir.
Namun mengetahui hal itu, pemilik indekos bersama pihak RT setempat.
Meminta para perawat tersebut menjalani isolasi 14 hari dan tidak boleh keluar dari rumah.
Apabila keluar dari rumah, mereka tidak diperbolehkan kembali ke rumah indekos.
Dan mereka itu memberikan statement, kalian mau tetap diam di dalam, tidak boleh ke mana-mana.
Atau jika kalian keluar, kalian tidak boleh lagi masuk ke dalam.
Jadi kami sudah memberikan penjelasan bahwa kami sebenarnya aman.
Cuman mungkin dari RT mungkin dan para warga ini semua sudah gelisah.
Menurut Direktur Rumah Sakit Siloam Sriwijaya,
Pihaknya sudah menjelaskan bahwa perawat yang terinfeksi COVID-19.
telah dirawat kembali
Di rumah sakit dan teman sekamarnya sudah diisolasi.
Adapun perawat lain dinyatakan negatif COVID-19.
Kalau yang positif memang idealnya memang rawat di rumah sakit.
Nah, masalahnya kan ada kena imbas ke perawat-perawat kami yang lain.
Sebenarnya nggak positif.
Exposure-nya juga nggak ada sebenarnya ke COVID.
Cuman kena imbas dari lingkungan.
Terpaksa kami tampung dulu di rumah sakit sementara sampai.
Menanggapi kasus terusirnya perawat tersebut,
Pihak pemerintah Kota Palembang melalui Kepala Dinas Komunikasi.
Dan Informatika menyatakan akan meminta maaf.
Serta memastikan peristiwa itu tidak terulang.
Dan tentunya kita akan mencari kebenaran itu, informasi itu.
Dan juga kita mengharapkan bahwa hal ini bukan hal yang benar itu.
Saat ini keempat perawat itu ditampung di rumah sakit tempat mereka bekerja.
Dan akan dicarikan tempat tinggal pengganti yang layak.
Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.